Senin sore 15 Agustus 2022, situs resmi milik pasukan elit Angkatan Darat atau Kostrad menjadi korban serangan siber.
Menurut Komandan Pusat Sandi dan Siber Angkatan Darat, Brigjen Irot Soni Edi, serangan ini berhasil masuk karena adanya celah kerentanan dalam sistem keamanan situs Kostrad.
Pelaku yang mengaku dari kelompok Indian Cyber Mafia berhasil membuat situs Kostrad sulit diakses.
Selain itu, pelaku juga menuliskan pesan bagi hacker Indonesia agar berhenti meretas situs milik India.
Kami juga mengidentifikasi kelihatan serangan ini juga dilakukan ya secara targeted juga. Ya.
Sambil dia berupaya untuk mencari celah-celah keamanan. Kemudian dari celah keamanan tersebut mereka.
Memasukkan jenis serangan yang tadi disebut cross-site scripting yang merubah tampilan dari layar website di Kostrad.
Brigjen TNI Irot Soni Edi menambahkan, hampir setiap hari website TNI Angkatan Darat menerima 300 hingga 500 kali serangan siber.
Untuk menangani kasus peretasan ini, Pusat Sandi dan Siber TNI AD menggandeng pihak BSSN.
Menurut keterangan juru bicara Badan
Sandi dan Siber Nasional Ariandi Putra, BSSN sebenarnya telah mendeteksi adanya anomali trafik dari India pada tanggal 14 Agustus.
Kemudian setelah melakukan koordinasi, barulah BSSN mengirim tim Komputer Incident Response Team atau CSIRT untuk melakukan pendampingan.
Kita melakukan proses respon insiden siber, Mas, dan pemulihan untuk memastikan layanan yang ada di website tersebut bisa kembali diakses.
Nah, yang kedua kita melakukan isolasi yang tadi.
Saya sampaikan di awal terhadap aset-aset yang terdampak dari web divestment yang dilakukan.
Nah, yang ketiga kita melakukan forensik digital tentunya.
Kita melihat bagaimana supaya kita lebih mudah untuk melakukan investigasi dan mencari penyebab terjadinya insiden siber.
Nah, terakhir kita juga sudah melakukan asistensi penguatan keamanan pada sistem elektronik yang terdampak.
Lebih lanjut, Ariandi menjelaskan jika salah satu tujuan pembentukan CSIRT
Adalah untuk melindungi infrastruktur informasi vital nasional seperti lembaga militer,
Agar tidak terjadi lagi insiden peretasan di kemudian hari.
Saat berita ini dibuat, situs resmi milik Kostrad telah berhasil dipulihkan.